Pada tahun lalu pemerintah telah mengeluarkan peraturan untuk payung hukum bagi para penyedia jasa transportasi online.
Dan kini pemerintah telah merevisi aturan tersebut dan terdapat tiga poin penting.
Di antaranya adalah poin tentang digital dashboard, pajak, dan sanksi.
Hadirnya transportasi online pada 2010 di Indonesia.
Memancing animo masyarakat menggunakannya untuk mempersingkat waktu tempuh perjalanan.
Terlebih tarif yang ditawarkan perusahaan transportasi online ini lebih murah bila dibandingkan transportasi konvensional.
Menjamurnya pengguna jasa transportasi online beriringan dengan peningkatan penyedia jasa transportasi online.
Tidak jarang persaingan yang pesat antara penyedia jasa transportasi online dan konvensional menimbulkan konflik.
Dari mulai kisruh antar pengemudi hingga demonstrasi yang dilakukan taksi konvensional pada Maret 2016 lalu.
Dan belum lama terjadi.
Serangan salah sasaran kepada pengemudi umum.
Akhirnya pemerintah turun tangan demi mengentaskan konflik antar transportasi online dan konvensional.
Caranya dengan memberikan payung hukum pada penyedia transportasi online melalui Peraturan Menteri tahun 2016.
Dan telah ditandatangani Ignatius Jonan, Menteri Perhubungan periode 2014.
Pada peraturan menteri tersebut terdapat 11 syarat, di antaranya mengenai kuota jumlah kendaraan.
Dan kewajiban STNK yang berbadan hukum.
Hukum. Kini Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 Tahun 2016 ini telah direvisi dan akan diterapkan pada 1 April mendatang.
Pada revisi Permenhub nomor 32 ini terdapat poin-poin baru.
Yaitu mengenai akses digital dashboard, pajak, dan sanksi.
Skemanya untuk pajak nantinya akan diusulkan langsung oleh Direktorat Jenderal Pajak dan Kementerian Keuangan.
Dan untuk sanksi, Menkominfo akan menindak.
Bila ada perusahaan transportasi online yang enggan mengikuti peraturan,
Menkominfo akan melakukan pemblokiran sementara terhadap aplikasi. Nanda Windari,